Ya, aku taunya cara biung buat memasuki padepokan ini.
Kita gunakan saja jurus kemplang telu.
Jurus kemplang telu.
Apa itu? Seumur-umur tidak pernah aku mendengarnya.
Itu ajian yang dibikin oleh Pak Kiai, Biung.
Barang siapa yang tidur akan bangun dan yang bangun akan tidur.
Tapi mereka tidak bisa melihat kita.
Kalau begitu hebat sekali.
Ini ada apa ribut-ribut?
Kisanak ini siapa?
Dan mau apa datang kemari?
Saya mencari Ki Demang Bagus Santoso, Kisanak.
Ki Demang sedang pergi ke Mataram, kemungkinan pulang baru besok.
Masuklah Kisanak. Di dalam banyak hiburan.
Tidak, Ki, terima kasih.
Biar saya menunggu Ki Demang di tempat yang lain saja.
Jangan gitu, Kisanak. Kisanak ini kan tamu Kademangan.
Wah, ini tempatnya di sana.
Siapkan makanan dan minuman. Ini ada tamu Ki Demang.
Tolong temenin dia.
Saya permisi dulu.
Mari Kakang.
Ikut aku.
untuk terima kasih
aku di sini mungkin
Seperti
Kamu baru ke sini.
Gak tahu.

bh punya juga kita
Utusan dari Mataram.
Bukan, Nyai. Aku hanya orang kampung.
Kakang udah lama kenal sama Ki Demang?
Tidak terlalu lama dan tidak terlalu cepat juga.
Ini tempat apa?
Tidak seperti kademangan biasa.
Ini adalah tempat laki-laki mencari kesenangan.
Begitupun kamu, Kakang.
Kamu bisa mencari kesenangan di sini.
Kenapa makanannya dilihatin saja, Kakang?
Atau mau aku suapin?
Saya sedang puasa.
Ada perempuan yang sedang Kakang pelet?
Aku juga mau.
Kalau Kakang mau pelet.
Tapi tanpa dipelet pun.
Aku sudah lengket kok sama kakak.
Malam ini Kisanak menginap saja di sini.
Saya sudah menyiapkan kamar untuk Kisanak.
Nyi Lasmi, tolong antarkan dia ke kamarnya.
Kakang, mari bangun.
Saya antarkan ke kamar Kakang. Yuk, bangun.
Mana? Kakak, kakak tampan mau ke mana?
Itu adalah kamar Kakang.
Dan Kakang boleh milih satu wanita paling cantik di sini.
Untuk menemani Kakang malam ini.
Nyai, sampai Ki Demang datang, tolong jangan ganggu saya.
Akulah yang kamu cari.
Katakan, pesan apa yang kamu bawa dari Kiai Lembah Manah?
Saya mohon Kiai menunjukkan jati diri.
Pergilah kamu ke selatan.
Temui Ki Dharma di kaki Gunung Slamet.
Sampaikan salamku pada dia.
Jangan pernah sekali-sekali kamu sampaikan salam kepada orang lain.
Kecuali pada dia.
Baik, Ki Demang.
Baiklah kalau begitu.
Ke mana orang-orang yang tadi?
Apa mungkin Ki Bagus Santoso sedang mengujiku?
Aku taunya cara biung.
Buat memasuki padepokan ini.
Kita gunakan saja jurus kemplang telu.
Jurus kemplang telu.
Seumur umur tidak pernah aku mendengarnya.
Itu ajian yang dibikin oleh Pak Kiai, Biung.
Barang siapa yang tidur akan bangun.
Dan yang bangun akan tidur.
Tapi mereka tidak bisa melihat kita.
Kalau begitu hebat sekali.
Nanti aku bisa celaka.
Kalau sampai aku memberitahu Biung.
Aku akan ajari Biung.
Aku jadi ngantuk, Biung.
Mardika jangan tidur.
Ini bagaimana kelanjutannya?
Ajari aku ilmunya.
Yang apa tuh?
Kamu kenapa keluar?
Kalau dia bangun.
kamu akan kembali ke rumah
kamu akan kembali ke rumah

Ajari aku ya.
kamu kenapa keluar
kalau dia bangun
kita bisa ke tahuan

cepat cepat semuanya
Ini benar-benar manjur.
Apakah sudah ada tanda-tanda?
La haula wala quwata.
Bagaimana?
Pak Kiai. Di mana Mahardika sekarang? Aku benar-benar khawatir.
Aku sudah pernah hampir kehilangan dia untuk selama-lamanya.
Dan sekarang terjadi lagi.
Mahardika anak yang cerdik dan kuat.
Dia bisa menjaga dirinya.
Tidak, Nyi, tidak.
Aku tidak bisa mengendalikan perasaanku sendiri.
Aku benar-benar khawatir.
Kamu jangan berpikiran tidak-tidak.
Berdoalah yang baik-baik.
Karena Allah mendengar doa seorang ibu.
Mudah-mudahan Allah mendengar doamu.
Tenanglah, Mahardika akan datang dengan sendirinya.
Dengan bantuan suamiku.
Bagaimana Pak Kiai?
Apakah Mahardika sudah ketemu?
Sebentar lagi Mahardika akan datang kemari.
Tolong rubah aku jadi Basir.
Aku mau mengantarkan makanan dan minuman ini.
Taruh kembali di tempatnya.
Tapi Farida belum makan dari kemarin, Mar.
Taruh di tempatnya atau kau akan mati.
Dia tidak pantas jadi istri.
Wujudmu memang manusia.
Tapi kau bukan dari golongan manusia.
Kau adalah golongan setan.
Kau sudah berjanji padaku.
Untuk selalu tunduk dan patuh dan setia padaku.
Jangan bermimpi untuk mendapatkan Farida.
Hari cukup untuk membuat dia kelaparan.
Dan putus nyawa.

Sesuatu yang aneh. Sembara, buka pintunya. Sembara, buka pintunya. Sembara, Sembara. Sembara, Sembara. Sembara.
Sepertinya.
Ada ruangan lain di balik.
Dinding ini.
kenapa saya menyerangkannya

pasti ada sesuatu yang aneh
Jangan.
Kau
Wah!
Aku
di balik dinding ini
Sampai jumpa.
di balik dinding ini